Masih dari Bandung, di mana pemerintah Provinsi Jawa Barat saat ini melarang Pemkot Kota Bandung.
Untuk membuang sampah di tempat pembuangan akhir Sarimukti, Kabupaten Bandung Barat.
Larangan berlaku mulai tanggal 10 Agustus 2018.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat menganggap pemerintah Kota Bandung belum membayar hutang tipping fee.
Atau biaya pengelolaan sampah sebesar 2,1 miliar.
Menanggapi hal ini, Direktur Utama Perusahaan Daerah Kebersihan Kota Bandung,
Deni Nurdiana menegaskan hutang itu bukan hutang Pemkot Bandung.
Melainkan hutang pasar induk Caringin.
Meskipun demikian, pihaknya mengaku tengah menyelesaikan masalah ini. Kita kumpulkan semua, kemudian ada pernyataan juga dari Pasar Caringin.

Koresponden kami Robi Sofwan Amin yang saat ini berada di Pasar Induk Caringin di Bandung, Jawa Barat yang dikabarkan ini memiliki hutang terkait tipping fee pengelolaan sampah. Robi, kalau kita lihat kan ada tenggat waktu dari Pemprov Jawa Barat tanggal 10 Agustus yang kemarin bahwa Pemkot Bandung tidak boleh membuang sampah lagi di TPA Sarimukti.
Apa dampaknya? Apakah sudah terasa dampaknya sekarang?
Atau memang keputusan ini kemudian dievaluasi atau dianulir kembali?
Bagaimana perkembangan terkininya ini?
Budi, beberapa saat yang lalu Kepala PD Kebersihan di paket pengantar sebelumnya sudah menyatakan bahwa tidak masalah, artinya penutupan ini merupakan tempat sampah utama di Pasar Caringin. Jika ditutup, maka tanggal 10 kemarin, maka hari ini tanggal 11, tempat ini tentunya sudah menjadi lautan sampah, Budi. Dan hari ini kita menyaksikan sampah tidak terkumpul cukup banyak karena sudah dibuang tentunya ke tempat pembuangan akhir sampah Sarimukti. Itu terkonfirmasi bahwa penutupan
Jadi. Nah, bicara
Masalah akar permasalahan dari
Temuan BPK terkait dengan
Persoalan sampah di Kota Bandung ini.
Tentunya juga sudah terjawab oleh.
PD Kebersihan bahwa.
Yang menjadi permasalahan.
Adanya tunggakan 2,1 miliar.
Ini adalah dari.
Pasar Induk Caringin ini.
Pengelola Pasar Induk Caringin.
Untuk mengkonfirmasi terkait dengan.
Uang 2,1 miliar yang
Tidak dibayarkan, yang kemudian.
Kota Bandung secara umum.
Dan saya tidak bisa membayangkan.
Kalau kemudian betul-betul ditutup.
Kota Bandung penuh dengan sampah, Budi.
Kami tahu ini, kami tidak tinggal.
Di Bandung. Jadi kami ingin tahu sekali.
Seberapa penting atau seberapa krusial?
Sih sebenarnya TPA Sarimukti ini?
Terutama bagi Kota Bandung sendiri.
Iya Budi, tidak hanya
Kota Bandung bahwa.
Berapa bulan saya
Berada di Bandung dan melihat.
Persoalan yang tentunya ini.
Terus muncul, yaitu ada.
Dua hal. Yang pertama berkaitan dengan
Kemacetan. Yang kedua,
Berkaitan dengan sampah.
Nah, kali ini bukan kali pertama.
Persoalan sampah mencuat di Kota.
Bandung. Tetapi beberapa waktu
Yang lalu juga di.
Kabupaten Bandung yang notabene berada
Di pinggir memiliki lahan.
Lokasi sampah yang dimiliki oleh
Kabupaten Bandung juga ditutup oleh
Warga dan kemudian Kabupaten.
Bandung juga membuang sampah ke
Sarimukti. Terus kemudian Kota
Bandung sendiri yang merupakan berada di
Di situ ada Kota Cimahi, ada Kabupaten.
Bandung Barat ini juga.
Justru ini tidak memiliki.
Jangankan itu untuk pemukiman saja.
Seperti pada paket sebelumnya tadi.
Pemukiman saja susah, apalagi untuk
Tempat sampah. Ini persoalan yang
Sangat krusial dan sampai dengan
Saat ini saya masih belum melihat.
Adanya upaya yang konstruktif.
Yang sistematis berkaitan dengan
Persoalan sampah ini.
Saya sudah berupaya atau mencoba.
Terus melakukan mendorong.
Terkait dengan adanya persoalan sampah ini.
Bagaimana kemudian Bandung Raya.
kota bandung cita cimahi lah yang merupakan stage bandung negara atau main film highland bahkaniorimak mp tiga
Kabupaten Bandung dan Kabupaten Bandung Barat.
Ini kemudian bersama-sama membentuk satu tim.
Atau membentuk satu pokja.
Tentunya berkaitan dengan sampah.
Karena tidak hanya terjadi di Kota Bandung dan juga terjadi di Kampung Banten.
Lah, tim atau Pokja ini yang diharapkan bisa mengatasi, mencari tempat,
Masalah pengelolaannya dan seterusnya.
Tidak seperti sekarang yang dilakukan sendiri-sendiri, Budi.
Roby, apakah koordinasi yang seperti Anda sebutkan tadi memang sudah berjalan?
Dan kalau kita ketahui misalnya Wali Kota Bandung Ridwan Kamil ini.
Memang dikenal dengan banyak terobosan di masalah perkotaan.
Apakah tidak ada sama sekali terobosan dari Kang Emil ini?
Terkait dengan persoalan sampah yang Bandung memang terkenal dengan masalah sampah.
Sudah menaun ini, Roby, terakhir dari saya.
Ya, saya melihat sama sekali, bahkan beberapa pemicu kasus misalnya.
Yang saya amati secara langsung.
Di perbatasan Kota Bandung dan Kabupaten Bandung.
Di situ terdapat tempat pembuangan sampah liar.
Yang kemudian saling membuang tanggung jawab.
Pemerintah Kota Bandung, Ridwan Kamil menyatakan bahwa
Sampah yang menumpuk di wilayah Kota Bandung di perbatasan itu.
Merupakan sampah yang dibuang oleh warga Kabupaten Bandung.
Demikian sebaliknya, warga Kabupaten Bandung juga menyalahkan Kota Bandung.
Warga yang tinggal di bantaran sungai membuang.
Dan bahkan ini juga mengakibatkan banjir.
Yang dialami oleh warga Kabupaten Bandung.
Tentunya dari sini kita sudah bisa melihat.
Bagaimana kemudian kemampuan ya.
Wali kota, bupati terkait dengan menyelesaikan persoalan sampah ini.
Sama sekali tidak ada koordinasi.
Karena memang belum ada niat baik bersama.
Masing-masing pemerintah Kota Bandung, Kota Cimahi, Kabupaten Bandung Barat, dan Kabupaten Bandung.
Yang untuk mengatasi persoalan ini, Budi. Baik, terima kasih sekali lagi Robi Sofwan Amin yang melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat terkait kemelut.
Permasalahan sampah yang tidak kunjung usai menghadapi Bandung Raya. Terima kasih, Roby.